Om, saya minta maaf ya Om. Tadi Pak Nino sempat jatuh.
Nino sempat jatuh. Maksudnya gimana ini? Kenapa bisa begitu?
Coba Encus cek udah kering tangannya. Kita ke meja opa lagi ya.
Pah, Papa mau pesan apa, Pah? Americano apa cappuccino, Pah?
Cappuccino saja, Nak. Makasih ya.
Eh, sayang, kita ke sana yuk, ke meja mama sama opa lagi yuk.
Dulu, sayang.
Papa nggak mesen apa-apa?
Udah ngopi terus dari tadi, Papa.
Terus gimana? Gak ada masalah kan?
Sebenarnya aku juga mau ceritain masalah ini sih, Pak.
Mama datang ke sini tanpa sepengetahuan Nino.
Jadi tadi malam Mama sempat lihat kalau Nino itu berkali-kali dengerin suara Rena di HP dia.
Kayaknya dia kangen sekali sama Rena.
Mama datang ke sini mau minta izin sama kalian.
Kalau bisa minta izin untuk Nino bisa ketemu setiap minggu sama Rena.
Maaf ya Ma, aku rasa aku gak izinin.
Aku tidak bisa memberikan waktunya Rena untuk bertemu dengan Mas Nino.
Tapi kenapa, Andin?
Kalau memang Mas Nino mau ketemu sama Rena.
Itu harus Rena yang minta.
Dan itu kalau ketemuan juga harus di rumah aku.
Harus diawasi sama aku.
Gak di luar, gak di rumah Mas Nino sekalipun.
Menurut papa gimana? Aku jahat nggak, Pa?
Papa juga akan melakukan hal yang sama.
Papa udah selalu support aku dan selalu dampingi aku terus, Pa.
apa sini sini duduk sama opah
Duduk sama opa.
Kok mukanya gitu?
Pah, nih kopinya, Pah.
Om itu gak bisa lihat ya, Ma?
Sama kayak Om Baik ya, Ma.
Om itu kan ada anak yang nolongin.
Kan ada mama papanya Om Baik yang akan nolongin Om Baik.
Kalau aku mau ketemu Om Baik boleh, Ma?
Aku mau ajakin Om Baik main.
Itu dapat pahala, Ma.
Baru aja aku bicara masalah ini ke papa.
Dan ternyata sekarang Rena meminta aku untuk ketemu sama Mas Nino.
Rena bilang Rena mau ketemu sama Mas Nino.
Makasih banyak ya, Andin.
Alhamdulillah kalau begitu.
Jadi besok pagi aku minta.
Mama sama Mas Nino datang ke rumahnya untuk ketemu sama Rena.
Iya Ndin, makasih banyak ya.
Pasti Nino senang sekali bisa ketemu Rena.
Aku ngelakuin ini semua untuk Rena.
Bukan untuk Mas Nino ya, Ma?
Ma, dan aku minta sama mama, tolong mama harus tetap sepakatin perjanjian kita.
Pak, Andin kasih izin untuk Nino ketemu Rena besok.
Syukurlah, Ma, kalau gitu.
Ketemu sama Om Baik.
Besok ketemu sama Om Baik ya.
Bukan salah kamu, sayang.
Kalau kamu sudah memiliki hati yang begitu baik.
Hanya saja kamu gak ngerti.
Mama ingin coba melindungi kamu dari orang-orang yang sudah menyakiti kamu.
Bahkan sebelum kamu lahir.
Walaupun hatinya besar dan sanggup memberi kesempatan seperti ini untuk Nino.
Tapi aku yakin sebenarnya Andin masih terluka.
Sepertinya ada yang sengaja mencelakai pengendara mobil ini, Pak.
Karena barusan saya periksa dari keseluruhan mobil ini, ada yang memotong kabel remnya dengan sengaja, Pak.
Dipotong dengan sengaja?
Jadi ada yang sengaja mau mencelakai Mama dan Randy.

tidak kenapa kenapa bu
Perlu saya panggilin dokter.
Ibu. No.
Thank you. Just a little bit shock aja.
Ibu kok badannya getar kayak gini?
ibu enggak kenapa kenapa kan
Kami tadi kecelakaan, Ki.
Tapi kita udah baik-baik aja.
Astagfirullahaladzim.
Terus Mas Randy juga kecelakaan.
mas randy kenapa
Mas Randy, kenapa yang sakit? Mas Randy nggak kenapa-kenapa kan?
Saya baik baik aja kok.
Alhamdulillah kalau Mas Randy gak kenapa-kenapa.
Tolong anterin Bu Rosa ya ke kamarnya.
Yaudah, saya langsung pamit ya, Bu.
Hati-hati, Mas Randy.
Kamu ke bengkel sekarang, Ren.
Saya tunggu ya.
Wah, ini pasti enak ya.
Katanya sih gitu, Pak. Pak.
Hati-hati itu panas, Pak.
Kasian banget Pak Nino.
Dia kan gak bisa lihat.
Dia juga gak mungkin bisa motong dagingnya.
Atau enggak gini, Pak.
Jadi nanti kalau udah dipotong-potong.
Ambil pakai garpu.
Sebelumnya saya minta maaf ya.
Ini seharusnya bukan jadi bagian pekerjaan kamu.
Ini kan lagi jam makan siang.
Ini namanya makan siang bareng bos.
Tadi sebelum kamu jemput mama saya ke rumah.
Apa rem mobil kamu baik-baik aja?
Baik baik aja, Pak.
Tadinya nggak ada masalah sama sekali, Pak.
Setelah itu apa sempat mampir ke suatu tempat?
Kita sempat mampir ke daerah pertokoan gitu, Pak.

Saya juga ke ATM deh.
Kamu ngerasa nggak? Setelah kamu dari area pertokoan itu, apa kamu ngerasa ada yang aneh?
Apa mungkin ada orang yang sengaja merusak rem mobil kamu di sana?
Itu dia, Pak.
Setelah dari sana, saya memang ngerasa ada yang aneh sama rem mobil saya.
Dan awalnya saya berpikir kalau itu cuma perasaan saya aja.
Tapi mungkin bisa jadi ada sesuatu yang sudah terjadi di sana, Pak.
Kita cek ke sana sekarang ya.
Kami pamit dulu ya, Pak.
Papa, aku pulang dulu ya.
Besok kita ketemu lagi.
Mir boleh masuk dulu nggak? Aku mau ngobrol dulu sama papa.
Oh iya. Ya, salim dulu sama opa.
Permisi, Om Surya.
Papa selalu dibuat kagum sama ketegaran hati kamu, nak.
Kamu memegang janji kamu.
Padahal kamu tahu.
Itu berat buat kamu.
Papa besok boleh.
Main ke rumah kamu nggak? Sebelum ke coffee shop.
Ya boleh lah, Pa.
Masih kangen papa sama kamu sama Rena.
Pintu rumah aku selalu terbuka untuk.
kita pamit dulu ya
Pak. Val.
Boleh kami melihat rekaman CCTV di ruko sini?
Terakhir saya parkir di sini.
Ada yang merusak rem mobil saya, Pak.
Apa Bapak yakin?
Iya Pak, soalnya setelah dari sini.
Dan saya sampai kecelakaan tadi.
Kalau begitu mari Bapak ikut saya.
Perkiraan di jam berapa, Pak, kejadiannya?
sekitar jam sembilan lewat sepuluh an pak
Lewat 10.
Pak.
Ini, Pak, rekamannya.
Pak, lihat, Pak.
Ada orang yang mendekati mobil saya.
Waktu itu, Pak.
apa pak kejadiannya

Sekitar jam 9.
Lewat sepuluhan.
dan and change programnya
Ya.
Mobil saya, Pak. Pak, lihat, Pak.
untuk pencecaan hidup
pak lihat pak
Mama!
oke itu pak
ada orang yang mau mencalagi saya pak
Sepertinya targetnya bukan kamu, Ren.
Silakan Bapak rekam aja sendiri.
Rekaman ini dimonitor pakai HP Bapak.
Siapa yang ngelakuin itu ya?
Siapa yang punya masalah dengan mama?
Sampai berbuat sejauh itu.
Makin cantik ya.
Mulai kan gombalnya.
Kok gombal, orang serius kok.
Apalagi kalau dipakai itu pasti kan kayak.
Tapi kan udah kurang praktek.
Yaudah, mau pulang?
Ibu Rosa yang tadi dokter daftarkan untuk jadi pasien saya.
Nggak jadi datang ya?
Gitu ya dok ya?
Mungkin Bu Rosanya berhalangan, Dok.
Saya juga nggak tahu.
Sepertinya sih baik-baik aja, Dok.
Kalau gitu saya permisi.
ya mari dok
kok aneh ya

Kok aneh?

Aku juga nggak tahu sih sayang, gini aja mendingan di mobil kamu telepon.

Keterlaluan ini, Ren.
Ada yang mau mencelakakan mama saya dan kita harus cari orangnya.
Saya juga akan bantu cari tahu, Pak.
Al, aku mau tanya sama kamu.
Tadi Tante Rosa kenapa nggak jadi periksa ke dokter Gunadi?
Saya belum kasih tahu kamu. Tadi ada sedikit masalah.
Apa gue ceritain aja masalah ini semuanya ke Angga ya?
Hari ini lo bisa ketemu gue nggak?
Ada yang mau gue omongin.
Mau ketemu di mana?
Di kantor gue ya.
Ya udah kalau begitu ini gue sama Michi ke sana sekarang ya.
Oke, makasih nggak?
Aku jadi kepikiran deh sama Al dan Tante Rosa.
Kamu setelah sini langsung pulang ke rumah aja ya.
Nggak usah ke kantor lagi.
Kalau perlu sebelum kamu pulang, kamu periksa dulu ke rumah sakit.
Kamu kan tadi juga sempat kebentur kan?
Terima kasih kamu udah mati-matian.

Kalau gitu saya pamit, Pak.
Saya udah pesen taksi online.
Tapi belum datang.
Kita tunggu di sini nggak apa-apa kan, Pak?
Saya mau ke toilet dulu.
Bapak nunggu di sini nggak apa-apa?
Kamu udah selesai?
Ya Allah, dia buta.
Saya bantu, Pak.
Kursi roda saya di mana?
Sudah ada bapak di belakang, Pak.
Gimana ya Pak Al ya? Mamanya selamat gak ya? Iya nih, gue juga jadi kepikiran. Sama.
Pak Alpal, gimana Pak? Mamanya Bapak baik-baik aja kan Pak? Alhamdulillah mama saya selamat.
Kalian ini mahasiswanya Andin di kampus kan? Iya Pak. Kenapa bisa ada di kantor saya? Kalian
Sekolah, nggak kuliah kalian? Kebetulan kita bertiga PKL di perusahaan Bapak. Iya, Pak, dan kami
Bertiga juga lagi nunggu Pak Randy, Pak. Tapi kayaknya Pak Randy-nya nggak datang deh, Pak. Pak Randy.
Memang tidak hadir hari ini. Jadi kalian bisa pulang. Besok aja ke sini ya. Ya udah Pak, kami.
Pamit dulu ya, Pak ya. Sebentar.
Tadi kalian bilang PKL di kantor saya kan? Iya, Pak. Sebelumnya saya
kalau mereka muncul pamit dulu oke
oh ya because students

makasih banget pak
Makasih, Mas, makasih.
Pak, ada apa, Pak?
Gak apa-apa. Tadi cuma ada.
Kecelakaan kecil aja.
Ada yang sakit nggak kakinya, tangannya, Pak? Enggak.
Saya lupa masang rem di kursi rodanya Bapak.
Namanya juga musibah.
Taksi online-nya masih lama?
Oh iya, sebentar, Pak.
Udah deket sih, Pak.
Udah datang, Pak.
Maaf, dengan Ibu Catherine?
Iya, bener.
Ke dalam mobil, Mas.
Ya.
ke tala mobil mas
Minta tolong kursi rodanya.
Eh,
Nanti alamatnya berubah.
Yaudah gak apa-apa.
Ma, aku sama Rena boleh masuk?
Ya, masuk.
Sayang, come in.

ya masuk sayang
Mah masih.
Sih, Din.
Kok bisa sih, Ma? Kenapa?
Mama juga gak habis pikir, mama juga gak tahu, Ndin.
Tadi Randy bilang.

Nggak ada masalah di mobilnya.

Mama juga gak habis pikir, Nin, bener-bener gak habis pikir.
Saya pulang.
bener bener ga abis pikir
Oma gak kenapa-napa.

Iya, Oma baik-baik aja.
Oma cuma kangen sama cucu.

Randy ini kenapa sih?
Ya Allah, Randy.
Kamu dari mana sih?
Mama tuh telepon kamu, gak diangkat-angkat.
Mama kan jadi pikiran gini.
Tadi itu aku sibuk banget, Ma.
sampai ga sempet denger kalo mama nelfon
Denger kalau mama nelfon.
Kamu beneran gak apa-apa, Ren?
Tadi aku ke sini naik taksi sih.
Loh, kok naik taksi?
Iya, mobil aku lagi di servis, mah.
Buktinya aku kenapa-napa.
Tapi beneran nih kamu gak apa-apa, Ren?
Kamu gak berantem sama orang.
Gak pukul-pukulan gitu.
Aku udah bohong.
Aku gak mau cerita sama mama soal kejadian tadi, Ma.
Yaudah yuk, Ma.
Kita ke atas aja.
Dan Om lihat kamu juga udah bisa jalan lagi.
Om juga dapat laporan dari petugas lapas.
Selama di sini kamu berkelakuan baik.
kamu mau kemana
kamu mau kemana
kamu mau kemana
kamu mau kemana
Tahankan, Rick.
Jaga terus sikap baik kamu ini.
Supaya kamu bisa dapat keringanan.
Dan bisa bebas lebih cepat.
Tapi ingat satu hal.
Jangan pernah bikin masalah di sini.
Dan seperti yang Om pernah bilang sama kamu.
Om akan carikan pekerjaan setelah kamu bebas dari sini.
Sini.
Kita bangun lagi karir kamu.
terima kasih om
terima kasih om
Iya.
Gue emang bertekad bisa bebas lebih cepat.
Supaya gue bisa jengukin.

Sekarang Nino udah benar-benar gak peduli sama dia.

Buatin teh.

Ini buat mama.
Iya.
Dari Mbak Catherine.
Eh.
Kamu udah bilang terima kasih belum sama dia?
Untuk kiriman makanannya.
Iya, belum, Ma.
Soalnya tadi kan aku sibuk banget.
Kamu gak boleh gitu, Ren.
Kamu harus bilang terima kasih sama dia.
Kalau bisa juga nih.
Kamu ajak dia ngopi kek, nonton.
Tadi Pak Nino sempat jatuh.
Nino sempat jatuh. Maksudnya gimana nih?
Kenapa bisa begitu?
Ini cuma musibah kecil.
Udah, gak usah dibahas.
Sekali lagi saya minta maaf ya.
Pak. Udah gak apa-apa, tenang aja.
Ya udah.

Tante udah siapin kue sama teh di dalam.
Gak usah repot-repot, Om. Ini juga Catherine mau langsung pesen taksi online kok, mau pulang.
Justru kami yang selalu merepotkan kamu.
Atau mungkin kamu pesen taksi online-nya dari dalam rumah aja daripada di sini pinggir jalan.
Aku chat dulu ya.
Aduh, Pak Nino, Om, kayaknya kali ini saya benar-benar harus langsung pulang deh.

Ya udah nggak apa-apa.
Ya kalau gitu.
Ya, kita masuk dulu.
Terima kasih ya.
Sekali lagi terima kasih ya.
Duren, ngapain sih kamu pakai chat-chat dulu?
Udah aja langsung telpon.
Iya, takutnya kan dia lagi sibuk, Ma.
Aku gak mau ganggu dia.
Kamu tuh gimana sih?
Aduh, gimana nih, gue deg-degan banget.

Tuh, apa mama bilang?
Langsung aja ditelepon.
Wong dianya juga mau kok. Ayo telepon.
Ini aku telepon.
Lo harus tenang, lo harus jaim.
Saya ganggu nggak ya?
Aku lagi agak sibuk sih.
Buat kiriman makanan tadi pagi.
buat kiriman makanan tadi pagi
Gitu, nggak apa-apa kok, Mas.
Aku juga hari ini sibuk banget.
Sampai lupa deh masalah itu.
Sibuk nggak ya?
Jangan-jangan gue mau diajak jalan nih.
Kerja sih besok.
Kalau memang nggak sibuk.

Ngopi di jam makan siang.
Kalau memang sibuk, nggak usah, nggak apa-apa. Bisa.
Iya beneran, tadi barusan aja aku cek jadwal aku.
Besok kosong ternyata.
besok kosong ternyata
Oke, nanti untuk tempatnya.
Gak boleh, gak boleh, gak boleh.
Aduh, seneng banget besok diajakin.
Wah.
Gitu dong, Ren.
Kamu itu ya memang benar-benar laki-laki.
Kamu tuh sopan ya. Anak.
Mama tuh memang bener-bener deh.
Udah minum lagi Ren.
Cobain, ini dari Mbak Catherine.

Enak loh, Ren. Tadi mama udah cobain.
Permisi Pak Al, ada tamu untuk Bapak.
Ya, suruh masuk aja, Pak.
Ah, baik, Pak.
suruh masuk aja pak
Makasih ya, Vel.
Saya permisi, Pak. Ya, makasih.
Al, jadi gimana?
Ada apa ini?
Iya, ada apa sih, Al?
Kamu sampai manggil Angga ke sini loh.
Pasti ada masalah serius.
Ada mas.
Masalah yang sangat serius.
Tadi nyokap gue sempat kecelakaan.
Kecelakaan gimana maksud lo?
Tadi Randy jemput.
Nyokap gue untuk diantar.
Ke rumah sakit.
Dan ada orang yang sengaja merusak remnya Randy.

Pak, lihat, Pak.
Ada orang yang mendekati mobil saya.

jadi pak kita langsung datang ke shabat
Yakin itu mobil.
jadi pak kita langsung datang ke shabat
Bye.
Dan gue juga sangat yakin kejadian sebelum ini juga berkaitan.
Berkaitan kejadian sebelum ini. Kejadian apa?
Kemarin ada gerobak bakso.
Yang meluncur ke nyokap gue.
Ya sekarang pertanyaan gue gini, lo tahu siapa pelakunya?
Bisa aja, tapi kalau memang saingan bisnis, kenapa nyerangnya nyokap bukan gue?
Gue khawatir banget ya.
Gue takut nyokap gue kenapa-napa.
Lo itu seperti sahabat gue sendiri, keluarga gue sendiri.
Semuanya bakal baik-baik aja.
Lo gak usah khawatir.
Mengenai siapa pelakunya, gue bakal turun tangan.
Gua bakal cari tahu.
lo bakal cari tau